Penanganan dampak pandemi COVID-19 menjadi perhatian serius pemerintah.
Salah satunya dengan memberikan dukungan dan juga bantuan terhadap pemerintah daerah untuk menanggulangi COVID-19.
Hal inilah yang dilakukan Kementerian Perdagangan yang memberikan bantuan sarana dan juga prasarana kesehatan.
Untuk pedagang dan pembeli di Pasar Rakyat Jawa Barat.
Jumat pagi, Kementerian Perdagangan melalui Ditjen Perdagangan Dalam Negeri.
Memberikan bantuan kepada 54 pasar rakyat yang ada di Jawa Barat.
Bantuan ini diberikan secara simbolis oleh Menteri Perdagangan Agus Suparmanto.
Kepada Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil di Gedung Pakuan, Bandung.
Bantuan alat kesehatan untuk 54 pasar di 27 kabupaten di kota Jawa Barat di antaranya berupa masker,
Sarung tangan, bilik antiseptik, sabun cair, dan wastafel.
Yang diharapkan bisa digunakan untuk memastikan kegiatan di pasar rakyat.
Tetap berjalan sesuai dengan standar kesehatan yang telah ditetapkan oleh WHO.
Selain itu, Kementerian Perdagangan juga memberikan bantuan APD.
Sembako dan uang tunai sebesar 200 juta rupiah.
Bantuan ini berasal dari Kemendag Peduli yang ditujukan untuk tenaga medis.
Dan masyarakat yang membutuhkan, khususnya di Jawa Barat.
Ini adalah bagian bentuk peduli dan kebersamaan kita dalam menghadapi COVID-19 ini.
Kementerian Perdagangan juga melalui Dirjen Perdagangan.
Dalam Negeri telah melakukan refocusing anggaran.
Yang berupa bantuan alat dan sarana kesehatan untuk pedagang pembeli.
Di 157 pasar rakyat dalam menanggulangi COVID-19.
Adapun rinciannya adalah di DKI 20 pasar, Jawa Barat 54 pasar.
Banten 12 pasar, DI Yogyakarta 7 pasar, Jawa Tengah 35 pasar.
dan jawa timur dua puluh sembilan pasar

Sehingga total 157 pasal.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat melalui Gubernur Ridwan Kamil mengaku berterima kasih.
Atas bantuan dan dukungan yang diberikan oleh Kementerian Perdagangan.
Hari ini saya atas nama rakyat Jawa Barat dan para pedagang pasar.
Dan para konsumen pasar mengucapkan terima kasih.
Pak Menteri begitu peduli, tidak banyak kementerian yang langsung.
Memberikan dukungan secara konkret dari sisi.
Sisi kebutuhan. Oleh karena itu saya mengucapkan terima kasih atas inisiatif jajaran keluarga besar Kementerian Perdagangan.
Mudah-mudahan Allah membalas kebaikannya.
Dalam kesempatan ini, Kementerian Perdagangan juga meluncurkan program pasar digital.
Yaitu layanan belanja di pasar rakyat secara online.
Hal ini dilakukan dalam rangka mendukung PSBB.
Namun tetap memastikan kebutuhan masyarakat bisa terpenuhi.
Usai kegiatan tersebut, Menteri Perdagangan melakukan sidak ke gudang Bulog.
Dan depo BBM di kawasan Gede Bage, Kota Bandung.
Agus Suparmanto memastikan stok barang kebutuhan pokok di Jawa Barat.
Cukup untuk menopang kebutuhan masyarakat jelang Lebaran.
Sementara untuk kebutuhan BBM, dipastikan distribusinya berjalan dengan lancar.
Sehingga stok BBM untuk kebutuhan Lebaran dan di masa pandemi COVID-19 dipastikan cukup.
Jadi pada dasarnya begini, saya ingin menjamin bahwa kebutuhan BBM ini tersedia.
Dan terjamin stoknya selama.

Ya, terutama dalam bulan suci Ramadan.
Serta nanti menghadapi Lebaran ini.
Sehingga pendistribusian baik logistik yang tidak mengalami hambatan.
Khususnya berkaitan dengan BBM.
Kementerian Perdagangan meminta masyarakat untuk tidak melakukan panic buying.
Selama masa pandemi COVID-19 karena stok kebutuhan pokok dan BBM.
Dipastikan cukup untuk memenuhi kebutuhan masyarakat.
Bandung, Jawa Barat.